Dari Bromo kita menuju ke Sumba.
Parade 1001 Kuda Sandalwood.
Khas Pulau Sumba digelar selama sepekan.
Di Waibakul, Nusa Tenggara Timur.
Parade ini tidak hanya
Mengembalikan tradisi, namun juga.
Memperkenalkan potensi wisata di sana.
Dinas Pariwisata Nusa Tenggara Timur.
Memilih kota Waibakul.
Kabupaten Sumba Tengah.
Sebagai tuan rumah Parade 1001 Kuda.
Ratusan kuda dikumpulkan.
Di lapangan Ratiwoya.
Semua kuda yang ikut dalam parade ini.
Adalah kuda sandalwood.
Sebagai kuda khas yang berada di Pulau Sumba.
Para penunggangnya pun.
Turut didandani khas masyarakat Sumba.
Senang, senang sekali.
Kembali budaya Sumba.
Yang selama ini.
Tidak pernah di apa oleh.
Setiap tahun.
diadakan kapan saja
maunya setiap tahun
Dalam parade ini,
Juga ditampilkan tarian kataga.
Yang menggambarkan kebersamaan orang Sumba.
Dari puluhan siswa.
Tarian ini ditampilkan.
Dalam setiap acara penyambutan.
Ataupun untuk penghormatan terhadap para tamu.
Yang berkunjung ke Kabupaten Sumba Tengah.
Parade ini merupakan yang pertama kalinya.
Berlangsung di Kabupaten Sumba Tengah.
Kuda sandal memiliki arti.
Sumba karena kuda.
Sandal adalah kuda yang kuat.
Kuda jenis sandal ini.
Tidak berada di tempat lain.
Hanya berada di Pulau Sumba.
Festival ini paling tidak akan pertama.
Event pariwisata.
Jati diri orang Sumba.
Parade 1001 Kuda Sandalwood.
Berlangsung hingga 12 Juli.